Liga basket pelajar terbesar di Indonesia, Development Basketball League atau DBL.
Sebenarnya sejak Oktober lalu telah digelar di beberapa kota di Pulau Jawa dan Bali.
Melihat penyelenggaraan yang berlangsung aman dan menerapkan protokol kesehatan yang ketat,
Pemerintah akhirnya memberi izin DBL untuk menggelar pertandingan di luar Pulau Jawa Bali.
Kick off penyelenggaraan Liga Basket Pelajar di luar Pulau Jawa Bali kali ini.
Dihadiri langsung oleh Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali.
Dan Koordinator PPKM Luar Jawa Bali, Airlangga Hartarto.
Kalau pelaksanaan di Jawa Bali tidak sukses, saya tidak berani datang ke Pak Airlangga.
Karena sukses di Jawa Bali, makanya saya berani minta izin ke Pak Airlangga.
Itu aja, Mas Angga ya.
Bagi DBL, hal ini merupakan pencapaian dan kepercayaan dari pemerintah.
Untuk bisa kembali menggelar kompetisi di tengah pandemi yang belum benar-benar berakhir.
Sebesar-besarnya Pak Menko, karena kesempatan hari ini kita bisa menjalankan lagi secara resmi.
DBL di luar Jawa Bali.
Karena bagaimanapun Pak, mayoritas kompetisi kami diselenggarakan di luar Jawa Bali.
Karena Indonesia ini negara yang sangat luas.
Peserta kami lebih banyak di luar Jawa Bali daripada di Jawa Bali.
Tahun ini DBL akan menggelar pertandingan di 5 kota di luar Pulau Jawa Bali.
Yaitu Aceh, Jayapura, Padang, Manado, dan Jambi.
Erlangga Wisnuaji, Softan Herdiagama, Jakarta.